Gempa dengan magnitudo 5,6 mengguncang Cianjur. Lalu bagaimana perkembangan terkini evakuasi?
Apa saja kendala yang dihadapi petugas?
Apa sebenarnya yang harus dilakukan sebagai upaya mitigasi bencana?
Kita sudah terhubung melalui sambungan telepon dengan pelaksana tugas Kepala Pusat Data Informasi dan Komunikasi Kebencanaan BNPB,
Bapak Abdul Muhari yang saat ini berada di kawasan Pendopo Cianjur, Jawa Barat.
Yang ini merupakan salah satu lokasi juga ya Pak ya, pusatnya untuk pusat data yang ada di sana.
Selamat malam Pak Abdul Muhari, terima kasih sudah bergabung bersama kami Pak.
Selamat malam, Mbak Mestri.
Baik, Pak Abdul Muhari, sebelum nanti kita akan bahas lebih lanjut terkait dengan bagaimana mitigasi.
Apa kemudian kendala yang dihadapi? Kita mau update dulu Pak, jumlah korban terkini dari BNPB yang sudah dirilis datanya.
Begitu Pak, apakah sejauh ini ada penambahan jumlah korban, Pak?
Untuk sementara hingga malam ini data yang kita pegang, jadi kita mengunci data harian di pukul 17.00 WIB dan data terakhir kita itu 268 jiwa ini, Mbak Mevri.
Baik, 268 jiwa terdampak, kemudian ada pula 12 kecamatan ya Pak ya, yang menjadi lokasi terjadinya gempa di Cianjur ini.
Dari hasil evakuasi hari ini, bagaimana proses evakuasinya dari daerah-daerah yang tadi sempat didatangi oleh Bapak Abdul Muhari?
Apa fokusnya, Pak, dari pencarian hari ini?
Ya, kebetulan dari pagi tadi kami berkesempatan untuk mengunjungi daerah-daerah terdampak.
Kami mendampingi Bapak Kepala BNPB, Ibu Kepala BMKG, dan Bapak Menko PMK.
Kita mengunjungi hampir.
Seluruh lokasi terdampak kita memang ada beberapa lokasi daerah terdampak yang proses penyelamatan dan pencarian itu masih berlangsung.
Ini memang sesuai dengan target awal fase tanggap darurat ini.
Di mana dalam golden time-nya kita 3 kali 24 jam pertama itu adalah fokus harus di pencarian dan penyelamatan.
Korban. Nah, ada beberapa tempat, khususnya di Kecamatan Cugenang.
Di mana informasi masyarakat khususnya di lokasi tanah longsor yang ada restoran di situ.
Itu juga fokus pencarian.
Kemudian di Desa Cijedil, Kecamatan Cugenang juga itu lokasi pencarian yang dilakukan oleh Basarnas dan aparat TNI Polri.
Kendala di lapangan kami melihat langsung berlangsung lancar.
Artinya siapan alat, perangkat, dan personel bisa optimal dengan ditemukannya beberapa korban yang dengan jumlah yang cukup signifikan ya di hari ini.
Itu tandanya memang proses pencarian dan penyelamatan pada waktu hari tadi dari pagi sampai sore.
Berlangsung cukup normal dan tidak ada kendala berarti dari sisi alat perangkat dan personil.
Baik, fokusnya ada berapa korban yang masih terus dicari berarti, Pak?
Dari laporan yang kami terima di posko utama di Pendopo Bupati itu masih.
151 korban dalam pencarian.
Ini menjadi informasi yang kami teruskan ke Basarnas.
Sumber daya dan alat perangkatnya juga.
Polri.
Juga relawan juga mulai mengoptimalkan.
24 jam terakhir di 3 kali 24 jam yang pertama esok hari.
Baik, artinya masih ada 151 korban yang masih terus dicari dari 12 kecamatan yang terdampak begitu ya Pak Abdul Muhari?
Meskipun tadi Anda menyatakan bahwa terkait dengan alat, kemudian juga personil.
Ini tidak dianggap sebagai kendala.
Apakah kemudian gempa-gempa susulan yang masih terjadi ini juga bisa dikatakan menjadi salah satu kendala?
Yang dihadapi oleh petugas dalam proses evakuasi, Pak?
Kalau untuk gempa susulan.
Sebagaimana tadi disampaikan oleh Ibu Kepala BMKG.
Kami di lapangan tidak merasakan ya gempa susulan.
Meskipun dalam hari ini saja cukup banyak susulan yang terjadi.
Kalau catatan alat seismograf.
Tapi kami di lapangan tidak merasakan secara signifikan ya.
Sehingga saya bisa menyampaikan tidak ada gangguan yang signifikan akibat gempa susulan.
Justru yang kita khawatirkan sebenarnya kita takut adalah hujan.
Karena di beberapa titik yang terjadi retahan atau di daerah hari lalu telah.
Itu mungkin kalau dilanda hujan dengan intensitas tinggi.
Kita tahu Jawa Barat adalah provinsi dengan frekuensi kejadian bencana hidrometeorologi basah paling tinggi di Indonesia.
Ini yang kita khawatirkan sebenarnya.
Acuan kesiapsiagaan bagi.
Baik, untuk itu apa kemudian Pak upaya antisipasi yang disiapkan oleh aparat terkait?
Termasuk di antaranya BNPB untuk mengantisipasi hal tersebut.
Mengingat evakuasi ini masih akan terus difokuskan setidaknya 3 x 24 jam ke depan sesuai dengan masa tanggap bencananya.
Ya, kalau misalkan kondisi tidak memungkinkan,
Artinya kalau terjadi hujan, operasi pencarian harus dihentikan dulu.
Ini sudah standar.
Ya, menjaga keselamatan tim personil yang ada di lapangan.
Baik, kita bicara tentang kemudian karakteristik dari Kabupaten Cianjur ya Pak ya.
Tadi juga disebutkan ada 12 kecamatan yang terdampak.
Kalau dilihat ini juga korban tersebar begitu ya dari 12 kecamatan tersebut.
Beberapa di antaranya memang memilih untuk berada di lokasi lokasi yang tidak jauh dari rumah mereka begitu ya.
Untuk bisa tetap mengungsi tapi tetap tidak berada jauh.
Apakah kemudian ada upaya dari BNPB dan juga aparat terkait untuk kemudian upaya evakuasi dalam bentuk jemput bola?
Untuk menjemput para korban ini untuk kemudian dievakuasi.
Bagi mereka yang juga selamat kepada pusat-pusat pengungsian yang ada?
Ya, kita berupaya untuk membuat titik-titik pengungsian terpusat yang dekat dengan konsentrasi-konsentrasi warga terdampak.
Tetapi dan kita menghimbau supaya warga yang saat ini memang tidak merasa aman kondisi rumahnya untuk dimasuki.
Untuk ditinggali sementara itu agar datang ke tempat pengungsian terpusat.
Karena di situ logistik lebih terjamin.

mungkin ada masyarakat yang kondisi rumahnya yang dihentikan

Rumahnya beserta barang-barangnya terbuka begitu atau ada kondisi-kondisi lain.
Hal-hal keamanan dan lain sebagainya.
Yang membuat mereka lebih merasa aman kalau masih berada di sekitar rumahnya.
Ini juga kita nantinya akan coba fasilitasi dengan tenda-tenda keluarga dan tentu saja logistik kita akan dorong.
Kita akan dorong kemudian.
meskipun tentunya waktu yang dibutuhkan
Tentunya waktu yang dibutuhkan.
Untuk mencapai seluruh masyarakat yang mengungsi di rumah rumah.
Sekitar pemukiman mereka itu bagi tim untuk distribusikan logistik.
Pak Abdul Muhari, artinya masalah pendataan atau mapping dari korban ini.
Juga menjadi salah satu kendala ya yang dihadapi oleh aparat terkait.
Untuk bisa memastikan di mana saja letaknya.
Karena seperti yang kondisinya digambarkan begitu.
Gangguan sinyal komunikasi juga menjadi salah satu hal yang menjadi kendala.
Bagi para warga ini untuk bisa melaporkan di mana mereka berada.
Dan apa saja kebutuhan yang mereka butuhkan.
Baik, terakhir Pak.
Komunikasi saat ini sudah tidak ada gangguan, Mbak.
Oke, berarti untuk komunikasi saat ini tidak ada gangguan, Pak, bisa dipastikan?
Ya, sudah tidak ada gangguan.
Dan untuk listrik sendiri, PLN tadi pagi sudah menyampaikan 80.
Dari daerah yang blackout itu sudah hidup kembali.
Adapun sisa 16% itu adalah rumah-rumah penduduk yang terdampak.
Jadi unitnya itu memang rusak.
Artinya itu bisa disimpulkan untuk listrik pun sudah bisa menjangkau kembali.
Sebagian besar masyarakat dan hampir semua bagian masyarakat yang terdampak kemarin.
Baik, terakhir Pak Abdul Muhari.
Presiden Joko Widodo juga tadi sudah menyatakan.
Bahwa nantinya akan ada penggantian atau kompensasi.
Bagi bangunan bangunan yang rusak akibat gempa yang terjadi.
Sejauh ini apakah sudah ada rencana pembangunan bagi rumah rumah yang terdampak?
Atau bangunan yang terdampak.
Dan bagaimana nantinya upaya yang dilakukan untuk memastikan pembangunan kembali ini.
Juga disertai dengan penguatan standar bangunan, Pak.
Sesuai dengan aturan bangunan tahan gempa.
Ya, kalau untuk pendataan bangunan masih berjalan ya.
Tentu saja nanti secara bertahap.
Tadi kita sudah rapat juga dua kali di pagi dan sore hari.
Untuk pendataan bangunan agar dilakukan sesegera mungkin.
Timnya PUPR pun sudah turun ke lapangan untuk bisa klasifikasikan tingkat kerusakan rumah.
Dan kita juga didukung oleh tim yang berasal dari universitas.
Untuk mendukung percepatan pencetakan data ini.
Supaya benar-benar pertama untuk stimulan perbaikan.
Ya, untuk stimulan perbaikan yang 50 juta untuk rumah rusak berat, 5 juta rumah rusak sedang.
Dan 10 juta rumah rusak ringan itu bisa disegerakan.
Supaya paling tidak proses perbaikan sudah dimulai.
Nah, untuk beberapa yang rumahnya rusak, kolaps total, hancur total.
Yang kemudian memerlukan, karena tadi Bu Kepala BMKG menyampaikan.
Gempa ini periode ulangnya singkat. 20.
Artinya itu nggak bahkan kurang dari satu generasi ya.
Mungkin anak-anak kecil yang saat ini mengalami gempa besar.
Kemungkinan di saat dia dewasa itu akan mengalami lagi.
Tentu saja untuk jangka panjang.
Pola mitigasi berbasis tata ruang.
Yang mungkin di jalur yang saat ini jalur terdampak sangat parah.
Yang nantinya juga dari tim expert, tim pakar.
Universitas mengidentifikasi.
Daerah-daerah sesar aktif dan lainnya.
Mungkin perlu kita pertimbangkan di relokasi atau opsi lainnya.
Sudah dieksesiskan oleh pemerintah daerah.
Kita lihat.
Hanya seperti apa?
Baik, artinya selain melakukan penanganan korban gempa.
Berupa evakuasi dan juga rehabilitasi pengobatan begitu kepada para korban.
Upaya mitigasi berbasis ketataruangan ini juga menjadi.
Satu hal yang penting ya.
Dalam menghadapi kondisi gempa yang kerap terjadi begitu di Indonesia.
Terima kasih banyak Bapak Abdul Muhari.
Pelaksana tugas Kepala Pusat Data Informasi dan Komunikasi Kebencanaan BNPB.
Nanti kita akan update lagi ya Pak ya.
Bagaimana kondisinya di sana terkait penanganan korban?
Dan evakuasi korban gempa Cianjur.
Terima kasih banyak dan selamat malam, Pak.